Tentunya apakah ada kendala-kendala dan juga ada yang berbeda nggak dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya?
Para calon jemaah diberi penjelasan mulai dari persiapan keberangkatan hingga proses menjalankan haji.
Apa ya, anak yang agak sedikit membantah sama orang.
Karena mahasiswa bukan termasuk orang yang boleh masuk RRT.